Kita kembali ke dalam negeri.
Kota Batu, Jawa Timur selalu menyuguhkan berbagai wisata yang sayang sekali untuk dilewatkan.
Wajar saja kota ini dijuluki sebagai kota wisata.
Salah satu wisata yang tengah banyak dikunjungi wisatawan adalah Museum Angkut.
Produser lapangan Priscila Dauhan akan mengajak Anda untuk berkeliling.
Melihat ratusan koleksi alat transportasi yang ada di sana.
Dan informasinya akan sekaligus menutup redaksi CNN Indonesia siang kali ini.
Iqbal Kurniadi pamit, selamat siang dan sampai jumpa.
Museum Angkut masih menjadi salah satu destinasi wisata yang paling populer.
Dan paling hits di kota Batu, Jawa Timur.
Kenapa? Karena di sini banyak sekali beragam koleksi mobil antik.
Dan juga Anda pun bisa belajar sejarah mengenai alat-alat transportasi.
Dan tentu saja di sini juga Anda bisa berfoto-foto karena banyak sekali.

Setiap harinya, Museum Angkut mengadakan parade superhero khas Hollywood.
Yang terdiri dari Captain America, Wonder Woman, Batman, Superman, dan masih banyak lagi.
Para superhero ini mengajak pengunjung untuk menari bersama mengikuti irama lagu.
Museum Angkut juga memiliki pertunjukan mobil-mobil klasik.
Yang membuat pengunjung berdecak kagum.
Parade mobil klasik.
Ini sekaligus menunjukkan bahwa hampir seluruh koleksi mobil di sini adalah asli.
Dan masih dapat digunakan.
Edukasi bahwa museum angkut itu tidak hanya display, tapi merupakan museum yang bisa jalan.
Berkendara dengan mobil klasik seperti tadi benar-benar pengalaman baru buat saya.
Mulai tahun depan, para pengunjung bisa mencoba naik mobil-mobil klasik.
Yang menjadi koleksi Museum Angkut.
Wow, seru banget.
Kayak ada di film-film gitu.
Nantinya ini baru akan bisa dinaiki tahun depan.
Kita berdoa saja semoga memang nanti pengunjung bisa menikmati mobil-mobil klasik seperti ini.
Selain memamerkan mobil-mobil klasik,
Museum Angkut juga memamerkan replika pesawat kepresidenan.
Pengunjung dapat mencoba langsung bagaimana fasilitas yang ada di dalam pesawat khusus tersebut.
Serasa presiden beneran deh.
Nah, ini dia bagian dalam pesawat kepresidenan.
Yang hanya mengangkut presiden dan juga wakil presiden jika ingin melakukan kunjungan ke daerah-daerah atau ke luar negeri begitu nih.
Seperti ini ada meja kerja presiden.
Dan juga kita bisa langsung lihat nih ruang makan presiden di dalam pesawat kepresidenan seperti apa.
Sejak didirikan tahun 2014 lalu,
Museum Angkut menjadi salah satu tujuan wisata favorit di Kota Batu.
Di sini Anda bisa menjelajahi museum seluas 3,8 hektar.
Sambil belajar asal-usul dan transformasi alat transportasi.
Karena banyak banget spot fotonya, terus unik-unik.
Iya, bagus banget sih di sini, lengkap gitu kan.
Ada pesawat kepresidenan juga.
Seru bukan berwisata di Museum Angkut?
Untuk tiket masuk dibanderol sebesar Rp75.000 di hari biasa.
Dan Rp100.000 di akhir pekan dan hari libur.
Priscila Dauhan, Andika Suramanto, Batu, Jawa Timur.